Kita lihat Bu Susi masih melakukan penyesuaian kayaknya.
Ya, ke kanan, ke kiri.
Ini namanya olahraga apa nih? Olahraga apa namanya?
Ini salah satu hobinya Bu Susi.
Sebelum kita ngomongin.
Persaingan antara Bu Susi dan Pak Anies ya, Pak Sandiaga.
Ini kita harus tahu dulu dong.
Jadi Bu Susi nih kalau dari sisi usia.
Sandiaga Uno.
Berenang, jogging, basket, sama private.
Kalau kita makan sama tidur ya. Nah, nih.
Kalau Bu Susi nih.
Di Kepulauan Natuna.
Jadi Bu Susi ini Oh.
Jadi Bu Susi latihannya di Pulau Natuna.
Kalau Pak Sandi gimana?
Tadi kan sesuai dengan maco.
Wih, jadi latihannya ditemenin sama bidadari nih.
Nanti bisa banyak wisata air.
Kalau Bu Susi kalah. Kalau Bu Susi
Kalah gimana? Pak Sandiaga Uno juga nagih ke Bu Susi.
Dia pengen diajak.
Gampil itu mah.
Kalau wisata-wisata.
Untuk jurusnya.
Oh, jadi masing-masing nih.
Bu Susi sama Bang Sandi.
Punya jurus masing-masing nih.
Bu Susi nih pas banget.
Karena arenanya air. Nah.
Jagoan lo bisa ditenggelamin, saya.

bisa di air juga
berbedanya apa sih

kalau mau latihan boleh di kolam renang
Kumparan itu media kolaboratif.
Kalau di otomotif nih.
Namanya hybrid lagi tren.
Iya, jadi kalau
Karena kan mengejar.
Dan efisien lebih baik.
Jadi hybrid jadi pilihan.
Begitu juga dengan media.
Yang bawa anak perempuan tolong ditutup ya Bu ya.
Ini konten dewasa ya, Bu.
Nulis berita sendiri juga bisa.
Nulis curhat juga nggak masalah.
Yang mau ngelapor.
Jadi gimana cara dapetinnya?
Bapak atau adik-adik.
Bisa datang ke launchnya Kumparan.
Jadi di sebelah kanan panggung ada namanya.
Ya, jadi ada handphone.
Kita bagi-bagi handphone.
Handphonenya banyak lagi.
Ada berapa sekarang?
Wih, ada dua nih.
Oke, udah dimulai. Oh, udah mulai rupanya lombanya. Tepuk tangan dulu dong untuk Putri Bina Sakamu. Ternyata.
Adu.
Oh, mantap.
Ya, Bu Susi.
jangan kes kerja
Iya, Bu. Ayo, Bu. Masih.
Jadi udah latihan juga Bang Sandi katanya.
Kilometer setiap hari. Wah.
Jadi harusnya kuat.
Jadi nanti sampai ujung muter 500.
Balik lagi sampai start lagi.
Bu, ayo Bu, dayung terus Bu. Bu, jangan gaya dulu Bu.
Ayo Bu, fokus Bu, biar menang Bu.
Diganti tadi dari kanan.
Sekarang dari kiri udah mulai.
Jagoan gue masih di depan. Oh iya, Lancar.
Apa ditempel motor ya?
Ada mesinnya mungkin ya. Kencang banget melaju dia nih. Ayo, Bu.
Terus, Bu. Bu Susi konsisten. Ayo, mana suaranya?
Bersatu.
Bisa kelihatan ya. Mungkin dia nyelam sampai bawah. Oh.
Tiba-tiba nongol di ujung.
Bangkok.
bisa jeleng juga dia

Bisa nyelam juga dia.
Iya. Oh, lihat ke layar, Pak. Oh, ibu-ibu pada ngeliat ke layar, kira ngeliat ke Pada lihat layar.
Coba kita lihat ke layar deh. Coba kita lihat ke layar deh. Iya, tuh kepala warna putih.
Dia tertinggal jauh dengan Bu Susi.
Bu Susi udah mau sampai ujung tuh.
Lomba adu cepat ini bukan masalah kalah dan menang.
Ini yang penting adalah selebrasi kita untuk merayakan.
Bagaimana kita melestarikan lingkungan di seluruh Jakarta.

Jadi kalau menang nggak masalah.
Yang penting kita encourage.
Tadi kan Bu Susi bilang,
Oke, pakai jaket pink Hello Kitty, umurnya berapa tahun, Bu?
Boleh untuk yang melihat Saila.
Terakhir di pas panggung yang di sebelah sana.
Di temu sakilas.
Mohon dibawa ke Kumparan Lounge atau ke pos polisi.
Kumararang saja.
Ke Satpol PP.
Usianya 2 tahun ya, Chef?
6 tahun, sorry.
Tahun dia pakai jaket warna pink Hello Kitty dengan
Nah, dihimbau juga untuk bapak-bapak, ibu-ibu.
Mohon.
Jaga anaknya baik-baik.
Jangan karena kasihkan nonton Sandi sama Susi.
Meleng anaknya lari ke mana ya.
Kita update posisi sementara.
Bu Susi sudah muter.
Oh, sudah muter balik ya.
Ini udah berapa menit ya?
Ada yang megang stopwatch nggak?
Kira-kira udah 5 menit lah.
Udah 5 menit.
Bu Susi mendominasi.
Khususnya mudah-mudahan.
Biasa di laut ya?
Kayaknya latihan dia di
Punya dampak bagus nih.
Lapor di tenda polsek di sebelah kiri panggung.
Mohon imbauan untuk para.
Tua untuk menjaga anak-anaknya ya.
Jangan meleng. Nah,
Oke, balik lagi Bu Susi kayaknya lagi nyantai nih.
Dulu.
Oh iya, ngopi dulu tuh.
Terbaik Bu Susi.
Husu sira ba.
Bu, ke sini, Bu.
Lihatnya, Bu.
Kita ngelihat ke danau.
Timnya Bu Susi.
timnya bu susi
Tadi dikasih kopi semua.
Nah, di sini ada parade.
Adik-adik mau ke mana, Dek?
Danau bukan menampung sampah.
Tuh, jadi inget ya.
Yang pada bawa minum, pada bawa makan.
Jangan digeletakin ya.
Oh, udah ngerti.
Karena kamu terpisah sama
Kamu langsung pulang ke rumah.
Ke tempat malam. Udah tahu tempatnya?
Jadi himbauan lagi.
Kalau saya udah pasti tegel.
Kuat banget loh.
Udah keram gak karuan saya. Iya ya.
Jadi acara ini.
Didukung oleh sponsor-sponsor kita.
Ada GNI, ada IndiHome.
Dan didukung oleh.
Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Okay.
Bangga nggak jadi warga wali kota?
Mantap, harus bangga dong.
Apa ya? Apalagi.
Hiburan, gosip. Hiburan.
Biar jadi mama hits zaman now.
Yang suka ngikutin beritanya Bu Susi.
Dan Pak Sandi?
Jadi di situ ada 14 segmen kumparan.
Jadi download Kumparan.
Susi coba menyapa.
Bapak-bapak dan ibu-ibu yang hadir.
Di sekitaran Danau Sunter.
Lebih dekat lagi, Bu.
Dadah sama Bu Susi dong. Tepuk tangan dulu dong untuk Bu Susi. Enjoy banget Bu Susi nih.
Jadi tiba-tiba di sini.
Tiba-tiba dia ke sini ya.
Udah sampai mana nih kita nih?
Bu Susi udah di mana nih Bu Susi? Boleh kasih tahu saya?
Bu Susi udah di mana?
Di mana tuh? Coba ditunjuk dulu.
Bu Susi di mana ya?
Oh, di sebelah situ.
Bang Sandi di mana Bang Sandi?
Nanti jam 1.
Ada nama, ada.
kasih semangat lagi nih bang sandi
Ayo dong.
Kasih semangat lagi nih, Bang Sandi udah siap.
Kasih semangat lagi untuk Bang Sandi yang di sana dong.
Dia mau turun lagi untuk berenang 500.
Kita kasih dukungan buat Bang Santi ya.
Teriak Bang Sandi.
Jadi sebentar lagi.
Akan melaju ke 500.
Wah, di situ juga ada.
Aktivitas kegiatan olahraganya itu apa aja sih? Nah.
Ada perahu naga.
Ada tuh bebek-bebekan tuh.
Wow, Ada dramanya nih.
Ada dramanya, ada ceritanya.
Kesetiaan.
Udah mulai balik lagi tuh.
Kesetiakawanan Tuh. Oh iya tuh.
Setiap awalnya Ibu Susi cerita. Oh iya, cerita menarik nih.
Jadi kalau Drama duel.
Kasih semangatnya dulu dong untuk Bang Sandi dan Bu Susi.
ini bu susi
Dibuat khusus.
Ini saking udah jagonya di seri.
Buka kakinya.
Cuma nunggu doang di pinggir. Tuh, Bang Sandi.
Jadi nanti habis berenang,
Akan berbilas-bilas bulu.
Nanti kembali lagi.
Ke atas panggung.
Buat ngapain tuh, Zer?
Buat dikasih medali.
Memorial batu prasasti.
Jadi ini ada kategori.
Jadi yang menang nanti.
Yang bisa ngambil bendera kumparan.
Ada di mana tuh Ser benderanya, Ser?
Di ujung. Di ujung. Oh, itu tuh yang
Di kotak tuh. Iya, betul.
Woi, Bu Susi.
Bang Santi di belakang.
Kok nggak khusus sih?
Bang Sandi dan Bu Susi.
Ambil bendera. Satu, dua.
Bang Salinya.
Nggak ngambil bendera?
Oh, ngambilnya bareng-bareng.
Sudah diambil benderanya?
Wah, mungkin ngobrol dulu.
Oh, udah dipegang.
Dipegang sama siapa?
Apa? Oh, udah dipegang dua-duanya. Oh, pemenangnya adalah dua-duanya.
Tepuk tangan dong untuk Bu Susi dan Bang Sandi.
Yang penting solidaritas.
Nah, itu Bang Sandi udah mulai naik, Chef.
Oke, sembari bersiap-siap.
Oke, tepuk tangan terakhir dong.
Mereka sudah sampai garis finish.
Berikan aplaus yang meriah untuk kedua.
Kembalikan lagi ke.